Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Iqbal Kurniadi.
Komisi Kesehatan DPR akan memanggil Kementerian Kesehatan dan Majelis Ulama Indonesia.
Untuk meminta penjelasan soal polemik vaksin measles rubella atau MR.
Komisi 9 akan meminta Kemenkes mencari vaksin MR lain yang halal.
Komisi 9 sepakat dengan MUI bahwa penggunaan vaksin MR atau MR ini diperbolehkan.
Selama Kemenkes belum mendapat vaksin MR lain yang tidak mengandung babi.
Menurut Komisi 9, vaksin MR produksi India tersebut sudah digunakan oleh Kemenkes selama 10 tahun.
Komisi 9 akan meminta pertanggungjawaban dan solusi dari Kemenkes terkait penggunaan vaksin MR produksi India.
Yang telah dipakai selama 10 tahun.
Itu nyaman untuk menggunakan vaksin.
Tidak didapatkan vaksin.
Bisa dinyatakan dibolehkan.
Mubah. Ini darurah syariah.
Seperti itu, sepanjang itu.
Tapi kita berharap ya segera ditemukan.
Kita beralih ke informasi lain, Presiden Jokowi.
Menyumbang hewan kurban seekor sapi jenis.
Peranakan Ongol atau PO ke Masjid.
Al Akbar Surabaya. Sapi jumbo.
Ini memiliki berat 1 ton 50 kg.
Yang merupakan hasil ternak dari peternak.
Asal Solokuro, Lamongan, Jawa Timur.
Selasa siang, sapi jumbo milik Presiden.
Untuk dikurbankan pada hari raya.
Idul Adha. Sapi peranakan ongol atau
Ini diantarkan langsung oleh sang peternak.
Sawian, warga Takarharjo.
Kecamatan Solokuro, Kabupaten.
Lamongan. Sapi ini dibeli dengan harga
lima puluh enam juta rupiah selain itu
Sapi sumbangan dari Presiden Jokowi ini.
Memiliki kualitas super karena tinggi.
Badannya mencapai 152 cm.
dengan berat tubuh 1 ton 50 kg.
Sapi ini telah berusia 4.
Tahun dan berulang kali mencuri.
Kontes sapi terbaik di Jawa Timur.
Masjid Al-Akbar Surabaya mengucapkan terima kasih.
Kepada Pak Presiden Jokowi.
Yang telah berkurban di
Masjid Al Akbar Surabaya. Ini adalah
Kurban rutin dari beliau selama.
Sapi ini luar biasa bagus.
Seperti yang Anda lihat, warnanya putih.
Bersih sapi ini.
Akan kita potong, akan kita sembelih.
H+1 tepatnya.
Hari Kamis tanggal 20.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program.
Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo.
Akan kami lanjutkan saat lagi. Terima kasih.